Suster, suster, gimana keadaan papi saya, suster?
Bagaimana keadaan anak saya, Suster?
Pak Haris jadi seperti itu karena dia tidak patuh untuk cuci darah hari ini, Bu.
Iya Bu, seharusnya Pak Haris hari ini menjalani cuci darah yang kedua kalinya.
Mila, kenapa sama papi aku, Kamila?
Iya, dan sekarang Bu Laras sudah bawa papi kamu ke rumah sakit Graha Setia.
Kita langsung ke sana sekarang ya, Alena.
Iya, ya, kita ke sana sekarang ya.
Siapa ngizinin kamu pergi?
Tante maaf Tante, tapi sekarang Pak Haris lagi sakit, Tante.
Mila harus ketemu sama Pak Haris, Tante.
Boleh ya, Tante?
Mila pergi nggak akan lama, Tante.
Saya nggak izinin kamu ketemu dengan Pak Haris, Mila.
Tante nggak mau berdebat lagi sama kamu untuk masalah ini.
Tante kan udah bilang kamu punya Kafa.
Kamu harus menjaga Kava, Mila.
Nggak ada yang lebih penting dari urusan Kava.
Dan Pak Haris itu bukan siapa-siapa kamu, kan?
Kamu mau pergi, pergi aja sendiri.
Nggak usah ajak-ajak Kamila.
Saya memang sudah mau pergi.
Urusan kita belum selesai.
Halo? Oh iya benar. Dari siapa?
Oh, dari kantor Pak Haris. Ada apa?
Maaf ya Bu, saya mau memberitahukan bahwa Bapak Haris tadi jatuh pingsan dan sekarang dilarikan ke rumah sakit Grastia.
Apa? Pak Haris pingsan dan dibawa ke rumah sakit.
Baik, baik, saya akan segera ke sana. Terima kasih ya.
Semoga Haris baik-baik saja.
Aku nggak boleh diam aja. Keadaan lagi genting.
Ibu Laras? Ada apa, Ibu?
Dok, saya mohon sekarang juga dokter ke rumah sakit saya ya, dok. Sekarang ya, dok.
Dokter, dokter ingat kan sama pasien yang waktu itu saya kasih riwayatnya ke dokter?
Iya, iya. Memangnya kenapa, Bu?
Dia itu sekarang kolaps, dok. Kondisinya sangat menurun.
Saya takut kalau dia harus segera operasi.
Makanya saya minta sekarang juga dokter ke sini ya, dok.
Saya mohon dokter selamatkan Haris.
Seperti waktu dokter menyelamatkan Taufan. Saya mohon, dok, saya mohon.
Dokter dengar saya kan, Dok? Iya.
Begini saja, saya mengurus beberapa pasien dulu, ya. Setelah selesai, saya akan secepatnya ke sana.
Terima kasih ya dok, terima kasih.
Selamatkan Haris, ya Allah.
Mila, Tante sama Om Tama mau pergi dulu sebentar urusin pernikahan kamu ya.
Tolong kamu di rumah aja, jangan ke mana-mana.
Dan jangan ketemu dengan Pak Haris.
Ngerti kan, Mila?
Mama tenang aja, Ma.
Biar Taufan yang bantu jagain Kamila dan Kava. Iya.
Udah, kalau gitu Mama pergi dulu ya.
Udah, Kak Taufan nggak perlu repot-repot jagain Kamila.
Mama udah pergi.
Tunggu sebentar ya.
Gue minta lo pulang sekarang, jemput Kamila.
Emangnya ada apa, Van?
Pak Haris sakit dan Kamila mau jenguk Pak Haris.
Lo jemput dia sekarang ya.
Yaudah, yaudah. Gue ke sana sekarang ya. Makasih ya, Van.
Sekarang kamu siap-siap, Mila. Sebentar lagi Fadil datang. Dia mau jemput kamu.
Mila, walaupun kamu cuma diam, aku tahu. Kamu memikirkan Pak Haris kan? Kamu mengkhawatirkan dia dan kamu mau menemui dia kan?
Jadi pergilah, Mila.
Soal Kava biar aku yang jaga. Lagi pula kan ada suster.
Kak, Tante Ambar sudah melarang Kamila dan Kamila tidak boleh menentangnya, Kak.
Mila, aku udah pernah bilang kan, kamu punya hak, Mila. Dan kamu harus perjuangkan hak kamu.
Dan Pak Haris itu papa kamu, Mila. Kamu berhak menemui dia. Gak ada seorang pun yang berhak melarang kamu. Walaupun itu mamaku sendiri.
Tapi Kak Taufan, nanti kalau Tante Ambar tahu, pasti Tante Ambar akan marah besar sama Kamila, Kak.
Hidup ini adalah pilihan, dan setiap pilihan ada resikonya. Pilihan apa pun yang kamu ambil, asalkan kamu yakin dalam menjalaninya, kamu pasti bisa menghadapi resikonya, Mila.
Aku nggak mau kamu menyesal. Jadi pergilah, temui papa kamu. Aku yakin mama pulangnya malam. Dan kamu harus pastikan, sebelum mama pulang, kamu harus sudah sampai di sini.
Makasih ya, Kak Taufan. Makasih atas bantuannya.
Kalau gitu sekarang Kamila pamit dulu ya sama Kava, Kak.
Laras, Butini, Ibu.
Kamu sudah di sini, Laras. Kamu juga tahu kalau Haris pingsan di kantor dan dibawa ke rumah sakit.
Iya, Bu. Ibu tahu dari mana kalau harus di rumah sakit, Bu?
Ya Allah, kenapa jadi begini Haris? Padahal kemarin dia sudah mulai sehat kan? Seharusnya saya larang dia kerja tadi tuh.
Benar firasat saya, akhirnya terjadi sesuatu kan sama dia.
Tante Laras, sebenarnya Papi itu kenapa sih, Tante? Tante ngomong dong sama Alena.
Alena, Laras nggak tahu. Dia juga baru datang kok.
Enggak, Eyang. Tante Laras tahu kondisi Papi.
Iya, Tante Laras tahu kondisi Papi, tapi Tante Laras sengaja menyembunyikannya.
Apa? Menyembunyikan? Kenapa harus disembunyikan? Memangnya Haris sakit apa, Laras?
Suster, gimana keadaan papi saya, Suster?
Bagaimana keadaan anak saya, Suster?
Pak Haris jadi seperti itu karena dia tidak patuh untuk cuci darah hari ini, Bu.
Iya, Bu, seharusnya Pak Haris hari ini menjalani cuci darah yang kedua kalinya. Permisi, Bu.
Apa? Cuci darah? Kenapa harus cuci darah? Laras bilang sama saya, Haris sakit apa?
Butini, Haris menderita gagal ginjal.
Apa? Gagal ginjal. Sudah berapa lama kamu tahu ini, Laras?
Sejak hasil tes lab Haris keluar.
Apa? Hasil tes darah Haris menyatakan bahwa dia gagal ginjal dan kamu bilang dia baik-baik saja kan?
Aduh, sakit. Kepala yang sakit, dada yang sakit.
Tante Laras ini emang keterlaluan ya. Kenapa sih Tante ngelakuin ini sama Alena sama Eyang?
Tante tuh sama aja sama Kamila, tau nggak? Sengaja menyembunyikan semua ini dari kita.
Bohong! Kamila tahu dan Tante juga tahu. Tapi kalian sengaja kan menyembunyikan ini dari Alena dan Eyang. Sama aja.
Kayak waktu Tante menyembunyikan Tovan.
Tante tuh kenapa sih? Tante kenapa mengulang kesalahan yang sama? Kenapa sih Tante tuh tega sama Alena?
Alena, dengerin dulu penjelasan Tante. Ini semua permintaan Papi. Papi kamu minta supaya Tante merahasiakannya, Alena.
Tapi kenapa Tante harus merahasiakannya, Tante? Ini hal penting. Ini nggak patut untuk dirahasiakan.
Alena, cukup Alena. Kamu jangan teriak-teriak.
Suster, suster, tolong, suster.
Butini, bangun, Butini. Tolong.
Tante lihat kan, lagi-lagi Tante buat Alena kecewa. Dan sekarang bukan Alena doang, Tante, tapi Eyang juga.
Tante benar-benar minta maaf, Alena. Maafin Tante ya, Alena. Maafin Tante, Alena.
Tante tuh kenapa sih, Tante? Tante tuh selalu memilih diam kalau ada apa-apa. Tante tuh selalu memilih jalan aman. Jalan aman untuk diam tanpa memikirkan perasaan orang lain.
Apa Tante pikir mentang-mentang Alena ini cuma anak

Pingsan siapa ya, Tante?

Tapi kamu
Tante tadi.
Kenapa sih, Tante?
Kenapa sih bukan Alena?
Kalau saja saat itu Alena nggak ada sama Kamila.
Alena nggak akan tahu, Tante, tentang kejadian ini.
Alena. Ya Allah.
lagi lagi tindakanku menyakiti orang lain
Lagi-lagi tindakanku menyakiti orang lain.
Dokter, Dokter Effendi, terima kasih dokter udah datang, dok. Tolong dokter segera.
Tolongin Haris ya, Dok. Ibu Laras.
Bularas tenang ya, tunggu di sini.
Saya akan usahakan semaksimal mungkin.
saya masuk dulu ya
saya masuk dulu ya
saya masuk dulu ya
Ya.
saya masuk dulu ya
saya masuk dulu ya
Fadil.
Mudah-mudahan kondisinya Pak Haris baik-baik aja ya, Kak.
Soalnya dari tadi Mila udah mencoba untuk menghubungi handphonenya Bu Laras tapi nggak diangkat-angkat.
Atau di sana kondisinya memang tidak memungkinkan ya, Kak?